Warga Kota Bandung sempat dikejutkan oleh kebakaran gudang triplex.
yang terjadi sejak Senin malam hingga Rabu siang.
Menurut Dinas Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung,
Api sudah sempat dikendalikan dalam 24 jam pertama.
Namun banyaknya benda dan bahan yang mudah terbakar.
Membuat api kembali berkobar saat proses pendinginan dilakukan.
Kebakaran tersebut menjadi salah satu dari total 164 kejadian kebakaran.
Yang terjadi sejak 1 Januari hingga 4 November 2019.
Data dari Dinas Kebakaran PB Kota Bandung menyebut,
Masalah kelistrikan menjadi penyebab utama kebakaran nomor satu.
Disusul dengan kelalaian serta kebocoran gas.
Untuk itu, masyarakat perlu memahami dan melaksanakan langkah-langkah pencegahan kebakaran.
Seperti mematikan alat elektronik serta kompor saat tidak digunakan.
Memasang tabung gas dengan benar.
Tidak membakar sampah di sekitar rumah.
Serta menyediakan alat pemadam api ringan.
Relawan kebakaran juga harus ada di setiap kelurahan.
Agar saat terjadi kebakaran,
Para relawan mampu memberikan info lebih cepat kepada petugas pemadam kebakaran.
Sekaligus membantu penanggulangan kebakaran sejak dini.
Sementara untuk gedung perkantoran serta gudang,
Aturan lebih rinci tentang pencegahan kebakaran.
Telah tercantum dalam Peraturan Daerah Kota Bandung Nomor 3 Tahun 2020.
Beberapa kewajiban yang harus dipenuhi adalah.
Sarana penyelamatan jiwa saat terjadi kebakaran.
Seperti petunjuk arah jalan keluar.
Serta tempat berhimpun sementara.
Akses pemadam kebakaran untuk masuk ke gedung saat terjadi kebakaran.
Proteksi kebakaran yang meliputi bahan bangunan sebagai proteksi pasif.
Sistem deteksi dan alarm serta alat pemadam api sebagai proteksi aktif.
Manajemen keselamatan kebakaran gedung.
dan perlindungan dari tempat pemadam api
Manajemen Keselamatan Kebakaran Lingkungan.
Di perusahaan itu harus ada MKKG.
Perusahaan misalkan yang kalau gedung misalkan lantai 4 itu harus dan wajib disediakan hidran.
Dan proteksi baik pasif maupun aktif.
Dan kemudian perusahaan tersebut harus membina MKKG-nya, ya, keselamatan kebakarannya. Nah,
Tentu kita berkoordinasi dan kemudian kita bina, kita latih, ya, kita lakukan simulasi dan lain-lain.
Apabila langkah pencegahan telah dilakukan, namun kejadian kebakaran tetap tak terhindarkan.
Petugas lapangan dari Diskar PB Kota Bandung memiliki komitmen untuk hadir dalam waktu kurang dari 15 menit di lokasi kebakaran.
Angga Putra, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.